Sebuah tebing setinggi 20 meter di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Mengalami longsor dan menutup sebagian badan jalan.
Inilah detik-detik terjadinya longsor yang terekam warga pada Selasa pagi.
Peristiwa ini sempat menimbulkan kepanikan karena saat longsor terjadi.
Sejumlah kendaraan sedang melintas di sekitar lokasi.
Warga mengatakan longsor dari tebing yang dekat dengan permukiman warga ini.
Warga pun berharap ada upaya dari pemerintah untuk mengantisipasi longsor susulan.
Agar tidak merenggut korban jiwa.